Yang kebetulan memang terinspirasi juga sama ceritanya dari J.R.R. Tolkien itu.
Lu pas lagi zaman IBL versi NBL tuh.
Terlindungi dari adanya kenaikan ini.
Jadi kita harus benar-benar berhati-hati pas turunnya.
Iya, kita tahu bahwa setelah PDIP mencalonkan Ganjar Pranowo misalnya.
Lalu apa upaya Kemenpora untuk memuluskan langkah tim pemain bulu tangkis Indonesia untuk dapat kembali bertanding dalam kompetisi All England?
Nah, itu bisa harus dipikirin sih.
Saya belum bisa mendengar dengan jelas ini.
FOMO, udah harus digaris bawah itu FOMO tuh.
Pemberian obat juga berbeda-beda ya, Prof.
Nah ini apalagi kita tahu kan yang mulia Kyrie Irving dan yang mulia James Harden kan begitu dominan dengan bolanya ya kan.
Ada yang aneh dengan gedung ini.
Dan ada pemimpin baru yang terpilih.
Menciptakan kesan tertutup dari luar.
Di Satya Wacana tuh kontrak berapa tahun sih?